Kita ke informasi berikutnya. Pemerintah memberikan sederet janji kepada warga Rempang, Kepulauan Riau yang terkena dampak proyek Rempang Eco City.
Lantas, apa saja janji pemerintah? Berikut data yang kami himpun dari laman detik.com.
Pertama, pemerintah menyatakan dari total 17.000 hektar lahan Pulau Rempang, hanya 7.000 hingga 8.000 hektar saja yang boleh dikelola.
Selanjutnya, hutan lindung tetap akan dijaga.
Kemudian warga yang terkena dampak tidak digusur atau direlokasi, tetapi hanya digeser ke kampung lain.
Keempat, warga terkena dampak pun mendapatkan kompensasi tanah sebesar 500 persegi dengan sertifikat hak milik.
Lalu warga juga akan mendapatkan rumah tipe 45.
Kemudian saat menanti bantuan rumah, warga akan mendapatkan uang tunggu sebesar 1,2 juta rupiah per orang, uang kontrak rumah sebesar 1,2 juta rupiah per kepala keluarga.
Dan yang terakhir, jika ada karamba, tanaman, dan berbagai hal yang sudah ada di tempat tinggal warga yang terkena dampak, maka itu akan dihitung serta diganti berdasarkan aturan Badan Pengusahaan Batam.